Pengendara minibus yang nekat menabrak anggota Satlantas Polres Metro Tangerang.
Saat operasi Zebra akhirnya ditangkap polisi di kediamannya.
Dari pengakuan pelaku, aksi nekatnya tersebut karena tidak membawa surat-surat kelengkapan berkendara.
UH, pengendara minibus yang nekat menerobos polisi Satlantas Polres Metro Tangerang.
Saat Operasi Zebra 2017 di Tangerang Rabu kemarin, akhirnya ditangkap.
Pelaku diamankan polisi di kediamannya di Cipondoh, Tangerang.
Pasalnya untuk mengelabui petugas, pelaku kemudian mengembalikan kendaraan minibus warna putih.
Yang disewanya itu ke pemiliknya.
Saya posisi kemarin waktu razia zebra di stasiun Poris, itu saya gugup, gugup dan panik karena memang kondisi kendaraan saya, plat nomornya sama STNK-nya itu habis mati pajaknya. Terus yang kedua juga masalah SIM, gitu. Terus saya jujur di dalam hati saya sangat menyesal sekali sama kejadian kemarin.
Dan saya tidak akan pernah mengulangi lagi hal tersebut.
Sementara Kapolres Metro Tangerang Kombes Hari Kurniawan membenarkan alasan pelaku melakukan aksinya itu.
Rekan-rekan, siang hari ini kami akan melakukan rilis terkait beberapa hari yang lalu.
Telah beredar dan menjadi viral bahwa seorang pelaku pengendara roda 4.
Menggunakan kendaraan jenis Xenia.
Pada saat dilakukan razia operasi Zebra Jaya 2017.
Di sekitar wilayah Jalan Benteng Betawi di Kota Tangerang melarikan diri.
Semalam sekitar pukul 22.00, pelaku atas nama Untung telah kami tangkap.
Di wilayah Cipondoh, Kota Tangerang.
Pada saat itu yang bersangkutan sedang ada di rumah.
Pelaku melanggar Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009.
Tentang lalu lintas dan angkutan jalan dengan ancaman kurungan penjara maksimal 4 bulan.
Dan denda di atas 1 juta rupiah.
Dodi Wahyudi, Tangerang.